Mungkin dia perlu bantuan saya.
Sebenarnya siapa yang menanamnya? Jangan berdusta kalian. Saya, Raden, saya bersama putri saya.
Apa ini? Yang pasti itu kabar buruk.
Kalian bukan penghuni Setro Gondomayit. Siapa bilang? Kami juga penghuni Setro Gondomayit.
Jangan main-main denganku. Sebaiknya kalian kembali ke tempat asal kalian. Aku tidak mengizinkan perjalanan kalian. Sepertinya kita memang harus bertarung, Budaksari. Bersiap-siaplah. Kenapa tidak dari tadi saja kau lakukan itu? Ya, aku tidak tahu kalau dia sekuat itu. Memang pantas saja julukan itu diberikan padamu. Tapak Musti, sang panglima yang ceroboh. Ya sudah, lebih baik kita lanjutkan saja.

Jangan berdusta kalian. Saya, Raden, saya bersama putri saya. Ayo Sintang, ayo. Lagi. Sebentar, Raden. Apa yang sebenarnya kau rencanakan, Cunumanik? Siapa itu? Kaukah itu sahabatku ikan mas ajaib? Ya.

Sembah hamba Kanjeng Ratu.
Hamba diminta untuk membersihkan singgasana.
Ke mana lagi aku harus mencari?